Pekatnya kabut asap akibat kebakaran hutan dan lahan di Riau masih sangat memprihatinkan.
Berbagai upaya dilakukan di antaranya dengan melakukan modifikasi cuaca.
Lewat metode penyemaian garam di sekitar awan untuk memicu hujan turun.
3 ton garam disiapkan untuk disemai di sekitar wilayah Sumatera Selatan hingga Riau pada Senin siang.
Penyemaian garam sebagai upaya modifikasi cuaca ini dilakukan dari dalam pesawat Hercules A1328.
Milik TNI Angkatan Udara yang berangkat dari Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Setelah terbang selama 2 jam dari Jakarta, proses penyemaian garam pertama dilakukan pada ketinggian 8.000 kaki.
Di atas kota Pekanbaru Riau.
Penyemaian garam ini dilakukan dengan menggunakan alat konsul semai garam yang terdiri dari 6 tabung.
Dengan kapasitas 3 ton garam, kemudian disalurkan melalui sebuah pipa untuk keluar dari
Bubuk garam, NaCl dan karboksil milik Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi tersebut.
Disemai di sekitar awan agar hujan turun di Riau untuk mengurangi kabut asap akibat kebakaran hutan dan lahan.
Kalau dari sisi pertumbuhan awan di musim-musim kemarau seperti ini, awan terbentuk tidak cukup tinggi, namun masih ada potensi di beberapa daerah secara sporadis gitu. Oke, targetnya akan ada hujan yang turun pada berapa jam kemudian, Pak?
Kalau dari beberapa pengalaman saya itu 1 hingga 6 jam.
Kalau kondisinya cukup bagus, 1,6 jam akan turun hujan.
Misi penyemaian 3 ton garam ini berlangsung tanpa kendala, meski jarak pandang pilot sempat terganggu kabut asap.
Hari ini kondisi agak mendukung karena visibility sendiri itu masih 1.500.
Jadi tidak begitu sulit dan alhamdulillah kami masih bisa melaksanakan pendaratan dengan aman tanpa kurang suatu apa.
Tapi ada pun yang perlu kita perhatikan pada saat penyemaian adalah masih minimnya awan ataupun bibit awan yang ada.
Di sekitaran daerah Pekanbaru.
BPPT menyiapkan 40 ton garam untuk disemai di kawasan Riau dan sekitarnya dengan menggunakan 4 pesawat milik TNI Angkatan Udara.
Mahardika Utama, Kurnia Yuniarwan, Pekanbaru Riau.